Tak hanya terkenal dengan keindahan alamnya,
Sumbawa, Nusa Tenggara Timur pun memiliki aneka kuliner dengan cita rasa yang khas dan otentik.
Salah satunya menu yang satu ini, Siong Sira namanya.
Tak hanya lezat, namun prosesnya pun unik.
Seperti apa? Yuk kita intip ke dapur.
Bahan-bahannya bawang merah, bawang putih, serai, daun jeruk, kemiri, asem, tomat hijau, cabai rawit, gula, garam, potongan daging sapi.
Haluskan bawang merah, bawang putih, kemiri, dan cabai rawit, beri garam dan gula.
Setelah halus, lalu tumis sampai matang.
Bumbu tumis masukkan ke dalam panci berisi air.
Masukkan daun jeruk, serai, dan asam jawa.
Panaskan hingga air mendidih.
Nah, proses yang satu nih yang unik.
Siapkan batang bambu, masukkan tomat hijau, cabai rawit, serai, daun jeruk, potongan daging sapi, lalu masukkan kuah yang sudah dimasak tadi dan tutup menggunakan daun pisang.
Selanjutnya dibakar di atas arang selama 15 menit.
Kebulan asap dan aromanya yang khas menggugah selera.

Tadi ketika dituangin ya, ini aroma dari si daun pisang, daun jeruk, dan serehnya itu benar-benar kuat banget.
Terus ini dagingnya empuk, kuahnya seger, asem, gurih.
Serai sama daun jeruknya juga ini kerasa.
Menu yang berasal dari Sumbawa ini masih jarang ditemukan di kota Bandung.
Tak heran menu ini jadi buruan.
Kalau aku sih ngerasain Serong Sirak karena gara-gara viral kali ya.
Rame di TikTok, di Instagram.
Jadi penasaran pengen nyoba.
Pas nyobain sih emang top banget sih.
Rasanya ada asam-asam, pedes kayak gitu.
Pemilik tempat makan sengaja mengangkat kuliner Nusantara untuk memperkenalkan cita rasa makanan khas dari berbagai pulau yang masih jarang ada di Bandung.
Menu Siong Sira ini adalah menu yang unik dan tidak.
Banyak yang ada di Bandung dan kita ingin mencoba juga mengangkat bahwa sajian Nusantara yang mungkin tidak banyak dikenal oleh orang itu ternyata memiliki cita rasa yang wajib dicoba.
Tak hanya menu dari Nusa Tenggara Barat saja yang tersedia restoran yang berada di Jalan Progo, Kota Bandung ini.
Aneka kuliner seperti bebek betutu dari Bali, sei sapi dari Nusa Tenggara Timur, bubur Manado, roa, dan yang lainnya.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.